Ratusan ulama, Habib, dan pemuda Islam Indonesia yang tergabung dalam Ijtima Ulama Sumatera Selatan.
Meminta Menteri Pariwisata Ekonomi dan Kreatif Sandiaga Uno untuk maju sebagai Presiden Republik Indonesia.
Kami para ulama meminta secara langsung, kiranya Pak Haji Sandiaga Salahuddin Uno ini berkenan.
Untuk mencalonkan diri sebagai presiden di Indonesia 2024-2029 ya.
Kiai Agus juga menyebut Sandiaga telah memiliki kriteria kepemimpinan.
Antara lain religius dan memuliakan ulama, karismatik, dekat dengan semua elemen bangsa.
Serta memiliki jiwa nasionalisme yang tinggi.
Karena Bapak Sandiaga Uno ini orang yang sangat dekat dengan ulama.
Kemudian dengan para habaib dan pemuda Islam, kemudian beliau orangnya energik.
Kemudian pola berpikirnya juga baik, kemudian apa itu pengusaha muda.
Sandiaga juga dinilai memiliki komitmen.
Terhadap masalah tanggung jawab kenegaraan, keagamaan, dan kebangsaan.
Sandiaga juga dianggap memiliki kecerdasan spiritual, intelektual, dan emosional.
Yang dibuktikan melalui kinerjanya sebagai menteri.
Dalam kegiatan kali ini, Sandiaga turut menyapa para ulama, habib dan pemuda Islam via daring.
Sekaligus mengucapkan selamat menunaikan ibadah Ramadan.
Selain menggelar deklarasi, para ulama, Kiai Habib, dan pemuda Islam Indonesia.
Juga melaksanakan acara buka puasa bersama.